Assalamualaikum. Ya ampun, lagi-lagi lidah buaya yang lagi diutak-atik. Waalaikumsalam. Hai Nona cantik. Nah, Mau buat apa lagi ini Mbak Yuni? ini lidah buaya.
Kalau kamu googling nih, pasti khasiatnya banyak banget. Jadi selain dia itu nyembuhin
Apa maag yang akut. Kalau aku nih buat muka. Buat muka ya. Nah, ini bisa dipotong jadi berapa? Ini deh, ini khasiatnya.
Sebenarnya. Oke, tapi by the way gara-gara lidah buaya aku sampai belum nanya apa kabar Mbak Yuni. Gadis cerdas.
Jadi ini resepnya. Jadi ini buat perempuan-perempuan, ini buat ngilangin kerutan tau. Oh.
Oke. Gimana ceritanya lidah buaya ngilangin? Aku pakai mulai umur 45 mulai ya, mulainya waktu itu umur 45. Oke. Jadi aku pakai ini.
Ini diusepin ke muka semua sampai leher-leher. Tiap kapan, sehari berapa kali? Sesukanya aja.
Seingatnya, besok nggak pakai nggak apa-apa, besoknya lagi boleh. Boleh. Oh, oke. Namanya suka-suka ya kan.
Ini mau lihat dong satu-satu di sini ada apa aja. Oke, yuk. Jadi kayak gini nih. Ini nih sebenarnya kayak ini nih tanduk menjangan nih.
Ini sebenarnya ini kan kecil ya. Ini aslinya tuh yang kalau kamu lihat tuh, itu yang kecil-kecil itu.
Begitu dia nempel di pohon, dia akan tumbuhnya jadi besar gitu. Mbak Yuni tuh kayak mendedikasikan waktu.
Sendiri nggak sih untuk bercocok tanam nih, untuk ngurusin semua ini? Sebenarnya saya kasih waktu.
Di pagi itu setiap biasanya habis subuh gitu, saya buka-buka jendela apa segala macem. Kalau
Saya mau tidur lagi, tidur lagi. Kalau memang bangun, pasti yang saya sapa tanaman dulu.
Assalamualaikum pasti saya bilang gitu. Iya. Aku masih mau diajak tur lagi. Kita ada apa lagi di sebelah sana? Ada di sebelah sini.
Ya ampun para bujang. Ini komandanku. Jadi dia yang menentukan boleh nggak, karena
Aku mesti laporan sama dia, bikin apa, jadi mulai kayak bisnis online.

Bikin ini atau apa, aku tanya persetujuan, iya, approval Betul. Approvalnya ini. Termasuk punya pacar baru ya? Nggak boleh katanya.
Nggak boleh. Tapi kemarin dia bilang pas kapan ya, November. Dia bilang, "Bunda, kamu," gara-gara dia saya minta.
Tolong pasangan waktu adik nikah. Oh, oke. Bunda, Selo, kamu mesti jadi ke pasangan Bunda. Saya bukan husband.
Kamu ya, dia bilang gitu. Bunda kan nggak ada pasangan nak gitu. Ya carilah kamu. Gitu. Hah, katanya nggak boleh. Ya itu kan sama abang, tapi sama saya.
Boleh. Sudah, berarti sudah ada lampu hijau. Udah ada lampu hijau. Sudah ada lampu hijau. Aku mau bilang, ya giliran Bunda nggak naksir siapa-siapa, kamu.
Ini lagi. Ini baru dibolehin. Boleh. Tadi aku sempat lihat-lihat sedikit mungkin. Aku pengen nanya, ini foto yang dua
Tahun lalu, 10 tahun lalu yang mana gitu loh. Lagi-lagi semua orang tuh selalu terpesona kayak kok bisa nggak.
kayak bertambah usia gitu semacam apa sih binjamin bukan kali ya ya udah menu itu wajar uban juga uban

Uban sudah lumayan.
Ganggu sih ya, walaupun satu dua gitu tapi keganggu lah.
Maksudnya karena rambutnya sering diangkat.
Tapi semua accept. Jadi apa pun yang aku terima, enak nggak enak, ya sedih nggak, kecewa apa segala macam, aku accept gitu.
Karena sudah dikasih sama Tuhan.
Kalau berbicara tentang figur Mbak Yuni dan diri Mbak Yuni sendiri, are you happy?
Jadi kalau ditanya diri happy nggak sih sendiri?
Saat saya ketemu sama anak-anak, saya pasti happy banget gitu.
Saat anak-anak saya minta sesuatu, saya pasti happy banget karena anak saya jarang minta sesuatu.
Atau saya lagi misalnya murid-murid saya lagi kegirangan karena apa gitu, saya happy.
Sekolah yang prosesnya juga nggak sedikit dan nggak gampang. Saya happy ngelakuin.
Jadi saya happy kalau hidup saya bermanfaat buat orang. Tamu yang ke sini sukanya ke kitchen.
Aku juga mau ke kitchen. Oh, nggak mau langsung ke kitchen. Oh, oke. Kalau di atas boys room, terus udah gitu tempat melukis aku sedikit. Bagus banget
Tahu nggak sih, nggak banyak yang tahu ya kalau Mbak Yuni Shara ini hobinya itu juga melukis ya. Di
Belakang saya ini semua karya-karya Enggak, Jelek. Tau nggak? Aku tuh cuma berdasarkan apa? Apa? Papaku bisa ngelukis, masa.
Aku enggak gitu doang. Sama waktu ikut lomba nyanyi, jadi waktu pindah ke Jakarta, kita nyari festival yang sama.
Umurnya nggak ada, Cuman ada bintang radio TV. Nggak ada.
Dan lombanya keroncong sama Seriosa. Ya nggak pernah kesentuh sama sekali itu kan. Tapi aku bilang,
Gini, papaku penyanyi keroncong, masa nggak nurun ya kan? Modalnya itu doang. Jadi.
Waktu aku nyanyi, supporterku cuma Yanti. Kita naik motor Vespa, oh adiknya Mama Om, nah itu. Jadi
Kita bertigaan naik Vespa gitu ya. Yanti supporter aku. Nanti kalau Yanti lomba pop.
Singer, aku supporternya Yanti. Oh, gantian. Iya, rumah kita masih di gang, di rumah petak gitu ya. Jadi
Gitu ya. Kamu mau masak kan? Bantuin kan? Siap. Sekarang kamu kocok telur. Iya, mau masak. Oke. Kocok telur, kamu kasih garam, lada. Saatnya kita kocok telur. Bismillahirrahmanirrahim.
Buka. Yeay, at least sukses. Terus kamu kocok. Oke, kita bikin omelet ya. Mengembang, nanti kasih garam, kasih lada. Siap. Terus nanti ini ada truffle.
Ini enak banget, ini enak banget. Ini dari Belanda nih, enak banget. Udah deh jadi.
Oke, udah jadi sarapan paginya. Sederhana. Sederhana. Coba kita cek ya tadi yang

Yang bikin aku kaget, SPP-nya cuma 3.500, bahkan bisa dibayar pakai sayur dan buah-buahan. Iya benar. Betul. Banyak yang
Nah, waktu itu aku lagi ngajarin anak-anak pulang kampung supaya tahu kampung halaman ibunya.
Pas pamit, saya mesti pamit ke satu tempat. Kebetulan ada yang ibu kepala sekolah yang saya percaya.
Sekarang itu dia ngajar duluan, tapi dia bilang ini mau tak bubarin aja karena atapnya udah sampai.
Separuh. Mbak, mbak, jangan sayang, aku bilang, aku cariin kontrakan. Aku saat itu juga hari yang sama sebelum
Pulang ke Jakarta, aku cari kontrakan untuk itu. Terus baru aku datang lagi, aku beliin meja-meja.
Segala macam, ku hias-hias sendiri gitu. Kontak akhirnya berdiri sampai 7 tahun sampai sekarang.
Ini di Batu Malang ya, Mbak? Ini di Batu Malang. Jadi waktu itu awalnya 2.500. Akhirnya juga banyak yang nggak ini.
Tapi semua secara sebenarnya bukan itunya ya. Itu kan terjun secara langsung, nggak ngerti sama
Sekali. Tapi pas masuk di komunitas guru, itu yang masya Allah, ya Allah, aku bilang.
Gitu. Kok satu ngobrolan yang nggak pernah bicara tentang hal yang buruk gitu, bicara tentang yang
Baik, tidak bicara jangan, tidak bicara tidak gitu. Jadi kalau kenapa-napa ya mungkin ini. Jadi nggak
Ada tuh hal-hal yang mensupport hal itu untuk memanas-manasin orang dan suka banget saya itu.
Pengalaman keseharian bernyanyi udah berapa tahun? 30 tahun. 30 tahun karir Yuni Shara di
Dunia belantika musik Indonesia. Pernah punya pengalaman yang paling gak bisa terlupakan sama
Pengalaman paling aduh, aduh males gitu. Ada nggak sih, Mbak? Pasti ada. Ada lah. Banyak sih. Apa yang paling bisa diingat?
Satu aja Dulu saya itu nyanyi terus terang uangnya buat mama. Uangnya buat mama. Yanti juga gitu. Ikut ini.
Ditanya buat apa? Buat mama, buat kasih mama gitu. Itu dari zaman kita di gang. Jadi sekolah itu jadi.
Saya kerja itu kok dibanding sekolah itu saya dari SMA sampai sekarang saya kerja terus. Sepanjang hidup saya kerja. Ada mungkin waktunya.
Saya nggak mampu lagi untuk kerja itu sengoyo itu gitu loh. Karena yang saya pikirin saya harus bayar bangun sekolah 3 lantai dengan
Orang yang nggak pakai bayaran, dengan kontraktor-kontraktor yang mahal, terus tanah di.
Di Batu itu 1 meternya 15 juta. Jadi Apa sih yang masih belum tercapai? Yang belum tercapai.
Adalah saat saya menyaksikan anak-anak saya berhasil. Berhasil, mudah-mudahan anak-anak saya.
Jadi anak yang membanggakan. Amin. Artinya paling nggak dia bangga dengan dirinya sendiri.
Semoga bisa menghantar, semoga bisa apa ya, anak-anak saya punya istri yang baik, istri yang soleha.
Yang baik. Karena anak saya juga nyarinya juga misalnya senengnya sama cewek yang mandiri, gimana ibu?
Lihat ibunya, dong. Wah, Mau sendiri gitu jadinya. Role model ya. Oke. Baiklah, kita buktikan kegesitan bundanya Gavin sama Selo dengan
TikTokan habis ini. Udah ready Mbak Yuni kita TikTokan? Ya, ayo latihan dulu. Baiklah, itu tadi bincang-bincang saya hari ini One Day.
With Yuni Shara. Sampai ketemu di kesempatan lainnya, Aziza Hanum dan tim liputan dari Jakarta.